Ya, ini ada sebuah video yang berisi ancaman terhadap Gubernur Basuki Cahayapurnama yang tersebar di dunia maya.
Netizen tanah air pun ramai memperbincangkan video itu.
Tahu Imam Supriyadi adalah auditor BPK yang pernah memeriksa Anda.
Saya sengaja mengunggah video ini.
Sebuah jawaban refleksi dari mulut kotor Anda, Saudara Ahok.
Video yang diunggah oleh akun Guru Lagima itu berisi ancaman terhadap Gubernur Ahok dari seorang pria yang menyebut dirinya Imam Supriyadi.
Ia mengaku sebagai auditor dari Badan Pemeriksa Keuangan atau BPK.
Pria tersebut menantang Gubernur Ahok untuk berduel dan mengancam akan menggantung Ahok di Monas.
Selain itu, ia juga memberikan ancaman bernada rasis kepada Gubernur Ahok.
Menariknya, video ini justru ramai diperbincangkan karena pria itu salah mengucapkan singkatan dari CS.
Di mana seharusnya CSR itu kan merupakan corporate social responsibility.
Namun dikatakan oleh Iman, dikatakan sebagai customer service relationship.